Empat unit bus pariwisata yang tengah terparkir di sebuah bengkel di Bekasi hangus terbakar Selasa siang.
Api yang berasal dari pembakaran tumpukan sampah dengan cepat menyambar badan bus.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun kerugian ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Dari video amatir yang direkam warga terlihat api membakar sejumlah bus di bengkel yang terletak di Jalan Raya Jatirangga, Kelurahan Jatisari.
Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi, Selasa siang.
Sejumlah warga pun buru-buru menyelamatkan kendaraan lain yang berada di sekitar lokasi kebakaran.
Dua unit bus dan sejumlah mobil yang terparkir di depan halaman bengkel berhasil dievakuasi oleh warga.
Kejadian bermula saat seseorang membakar tumpukan sampah yang berada di sudut bengkel.
Tak lama kemudian api menyambar ke sebuah ban bekas dan menyambar satu unit bus yang berada di dekatnya.
Hingga akhirnya membakar tiga bus lainnya.
Sedikitnya 5 unit mobil pemadam kebakaran Kota Bekasi diterjunkan ke lokasi guna memadamkan si jago merah.
Api baru bisa berhasil dipadamkan setelah petugas pemadam kebakaran berjibaku selama kurang lebih 1,5 jam.
Semuanya 4, yang satu bisa selamatin.
Tapi udah sempat kebakar yang satu itu?
Pantatnya aja.
Penyebabnya kenapa, Bang?
Nih tabun, tabunnya.
Merembet ke tumpukan fiber ya.
Langsung serempet ban, langsung serempet mobil ini nih. Langsung ke sini, sama ini langsung terakhir.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian ditaksir mencapai miliaran rupiah.
Heri Kustara, Bekasi.